Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom, pemerintah mengalokasikan sejumlah anggaran untuk bantuan sosial.
Baik berupa beras maupun uang tunai bagi warga kurang mampu atau juga usaha ultramikro.
Selain itu ada bantuan bagi pekerja bergaji kurang dari 5 juta rupiah.
Untuk mendorong pertumbuhan ekonomi semester 2 tahun 2021.
Posisi APBN hingga akhir semester 1 tahun ini.
Pendapatan negara mencapai lebih dari 811 triliun rupiah. Sehat ya, Bapak, nggih? Alhamdulillah.
Sedangkan belanja negara mencapai hampir 1.069 triliun rupiah.
Defisit anggaran sebesar Rp257 triliun atau setara dengan 1,57% dari PDB.
Menteri Keuangan Sri Mulyani memproyeksikan belanja negara pada semester kedua tahun ini.
Mencapai Rp1.171 triliun untuk belanja pusat.
Dan lebih dari 300 triliun rupiah untuk transfer daerah yang diharapkan.
Dapat mendorong pertumbuhan ekonomi yang tertekan akibat pandemi pada semester pertama tahun ini.
Sebagian anggaran digunakan untuk melindungi masyarakat.
Melalui bantuan berupa beras maupun uang tunai.
Termasuk di antaranya anggaran senilai 31 triliun rupiah.
Untuk pekerja dengan gaji di bawah 5 juta rupiah. Akan dilakukan tambahan bansos produktif hingga mendekati 30 triliun untuk 12 juta pelaku usaha ultra mikro dan mikro. Pemerintah juga akan menambah tambahan.
Pemberian beras pada penerima PKH 10 juta orang dengan anggaran 4,6 triliun. Pemerintah juga akan menambah bansos tunai sebesar 500.000 per penerima kartu sembako.
Dengan anggaran mencapai 5 triliun rupiah.
Pemerintah juga akan memberikan apa yang disebut bansos, bantuan untuk gaji.
Bagi mereka yang berpendapatan di bawah 5 juta yang
Sekarang sedang diidentifikasi targetnya yang diperkirakan bisa mencapai 13 juta pekerja.
Ini nanti anggarannya kira-kira sekitar 31 triliun.